Reva adalah anak Mas. Itu adalah urusan Mas.
Dan kamu jangan terlalu banyak ikut campur bagaimana cara Mas mendidik anak Mas sendiri.
Padahal aku ini istri Mas loh.
Berhak juga aku menjaga, merawat anak Mas yang sudah aku anggap.
Kamu bener-bener romantis.
Aku gak pernah diperlakukan seromantis ini.
Ternyata Adriana memang ada main dengan Alex.
Benar-benar gak tahu malu.
Dan dulu mau dijodohkan ke Reva.
Kayaknya kita perlu bicara berdua.
Nanti aku telepon lagi.
Saya tunggu di ruangan saya.
Ngobrol di sini aja, Mas. Toh juga nggak begitu rame kan?
Lagian kalau ada orang lewat biar orang juga tahu kita ngobrolin tentang apa.
Ini bukan masalah pekerjaan, tapi ini antara kamu dan saya.
Kepo, kesel, campur-campur.
Apa yang kamu lakukan sama Alex itu benar-benar salah.
Tunggu dulu, Mas.
Mas bilang apa yang aku lakukan dengan Alex itu salah.
Mas gak nyadar apa yang Mas lakukan dengan perempuan kemarin itu juga salah, Mas.
Mas membawa perempuan lain dan Mas mengatakan kepada teman-teman Mas.
Penjabat-penjabat besar bahwa dia itu adalah istri Mas.
Oh, aku baru tahu itu benar.
Itu Mas lakukan dalam urusan bisnis.
Karena kamu tidak mau diajak ketika saya mengajak kamu untuk datang bersama.
Aku juga sebenarnya udah capek, Mas.
Jujur aja, Mas tahu dong kalau Mas menikahi perempuan seperti aku.
Yang umurnya jauh dari Mas, yang umurnya juga gak beda jauh dengan anak Mas.
Itu seperti apa?
Dia butuh dirayu, dia butuh dibujuk.
Itu kan, Mas?
Dan dulu Mas ngelakuin itu semua.
Ketika aku ngambek, ya wajar, Mas. Aku tuh masih muda, Mas udah tua.
Ya wajar Mas itu ngebujuk aku, ngerayu aku, mohon-mohon sama aku.
Simple, yang aku mau tuh cuma kayak gitu doang.
Simpel ya, perempuan apa sih yang dia tuntut selain dibujuk, disayang, dirayu, cuman itu doang.
Tapi sekarang Mas, Mas yang aku kenal dulu.
Mas sekarang sudah dikendali oleh Reva, anak Mas.
Dan Mas udah gak sayang sama aku lagi.
Terus bagaimana hubungan kamu dengan Alec yang semakin mesra dan semakin dekat?
Sama seperti Mas.
Dengan perempuan yang Mas ajak dinner dengan teman-teman pejabat besar semuanya.
Aku gak ada apa-apa sama Alex.
Kalau mau dari kemarin-kemarin juga aku bisa, Mas.
Tapi aku gak suka sama Alex.
Aku ngelakuin itu semua.
Untuk balas perlakuan Mas ke aku.
Kamu tidak bisa bersikap seperti itu.
Bagaimanapun juga Mas adalah suami kamu.
Lalu bagaimana dengan Mas?
Bagaimanapun, aku ini adalah istri Mas.
Ya seharusnya Mas lindungi.
Yang aku ketakutan dengan anak Mas yang bersikap tidak baik ke aku.
Aku takut, aku gak punya siapa-siapa.
Mas gak ngelakuin itu sama sekali.
Justru Mas membela anak Mas sendiri, Reva.
Mas udah gak peduli lagi sama aku sama sekali.
Mas udah gak peduli.
Selama ini, Mas dengar semua nasihat kamu.
Reva adalah anak Mas.
Itu adalah urusan Mas.
Dan kamu jangan terlalu banyak ikut campur bagaimana cara Mas mendidik anak Mas sendiri.
Padahal aku ini istri Mas loh.
Berhak juga aku menjaga, merawat anak Mas yang sudah aku anggap seperti anakku sendiri.
Aku menerima dengan lapang dada.
Gak akan aku sentuh sedikit pun.
Dan gak akan aku ikut campur urusan Reva sedikit pun lagi.
Karena kita udah gak sepaham.
Lebih baik kita cerai aja.
Kita cerai aja.
Dan sekarang Mas gak perlu khawatir lagi, Mas.
Aku gak akan ikut campur lagi soal anak Mas.
Itu bukan urusan aku lagi.
Dan aku akan secepatnya.
Untuk mengurusi surat perceraian kita dan aku akan ke pengadilan.
Lepasin aku, Mas.
Lepasin aku sekarang.
Ref, aku langsung balik kali ya.
Soalnya aku harus latihan, ada sesi latihan.
Yaudah kalau gitu aku ikut ya.
Ya aku sih pengen banget kamu nemenin aku latihan.
Cuman kan di sana ada gengnya Alex.
Ada anak Black Cobra semuanya di sana.
Aku takut pas aku lagi latihan kamu digangguin sama mereka.
Kamu dijalin sama mereka.
Aku nanti gak tenang loh latihannya.
Ya udah deh, aku juga gak mau ganggu konsentrasi kamu sih.
gue duluan ya
Guys, gue duluan ya.
Itu si Boy perginya sendirian.
Kok kasian sih Boy pergi sendiri.
Iya, nanti di sirkuit juga dia sendirian.
Gak ada yang ngajakin ngobrol, gak ada yang nemenin.
Congok aja sendiri.
Kesian kan ya?
Tapi masalahnya gimana ya?
Boy udah bilang kalau dia tuh gak mau kalau kita rame rame ke sana.
Selain dia takut nanti anak Black Cobra pada gangguin, dia juga mau konsen.
Aduh, jangan kayak gitu dong.
Nanti boynya kasian banget dong kalau gitu.
Ya, jangan sih, Mel.
Jangan sampai ada kejadian kayak gitu deh.
Pokoknya yang aneh-aneh.
Makanya itu, kita nggak boleh biarin Boy sendirian.
Tapi tadi Boy bilang, kalau kita semua ke sana, itu lebih berpotensi menyebabkan tawuran.
Kalau gitu kita ke sananya diem diem aja tanpa sepengetahuan Boy.
Dan jangan terlalu deket jaraknya sama Boy.
Jadi yang ngawasin di sirkuit mungkin satu atau dua orang aja.
Selebihnya jaga-jaga di arena luar sirkuit.
Tapi jangan terlalu jauh.
Jadi kan kita tetap bisa mantau Boy.
Yaudah kalau gitu.
Yan, lu kabarin anak-anak aja buat kumpul di warung Babe.
Siap, Pak Ketua. Sekarang nih gue SMS.
Iya, kalau di SMS kan gue bisa broadcast.
Jadi nggak satu orang yang gue telepon.
lu gak ngerti juga sok lu
sok lu yan
Sok lu.
Lu ya.
Si Ian minta kumpul di warung Babe sekarang.
Ini gue juga udah dapet info.
Ya udahlah, kita jalan aja sekarang.
Lo kenapa sih, Mon?
Kayaknya males banget udah angkat telepon.
Udah pulang sekolah belum?
Iya, ini aku masih di sekolah nih.